Karena sekali lagi ada pangkalan militer Amerika di sini.
Beroperasinya klinik Bajenta yang mampu menjangkau desa-desa di hulu Sungai Seruyan.
Arus balik. Walaupun tentu kita juga berharap.
Yang Hejun yang ditahan di penjara Tiongkok.